Sementara itu, moda transportasi light rail transit atau lintas raya terpadu LRT rute Rawamangun Kelapa Gading belum beroperasi untuk umum.
Padahal sebelumnya LRT ini ditargetkan beroperasi pada Maret 2019.
Selasa pagi pintu masuk stasiun LRT Velodrome Rawamangun masih ditutup untuk penumpang.
Sejumlah pekerja masih tampak memperbaiki di area stasiun.
Sementara di sisi kiri, proyek pembangunan Skybridge yang menghubungkan stasiun LRT Velodrome dengan halte Arion Transjakarta sepanjang 200 meter juga masih dikerjakan.
Berdasarkan informasi dari Humas PT LRT, saat ini pihaknya masih menyempurnakan sistem antar stasiun dan menyelesaikan pembangunan depo di kawasan Pegangsaan.
Sementara 5 stasiun lainnya sudah dapat digunakan 100%.
Moda transportasi berbasis rel ini sudah diuji coba pada 4 hingga
18 Maret lalu.